Ditlantas Polda Metro Jaya akan menindak pengendara ojek online yang parkir sembarangan dalam mengangkut atau menurunkan calon penumpang.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah menginstruksikan bahwa akan ada tempat pemberhentian khusus bagi ojek online di kantor-kantor Pemprov DKI.
Keberadaan ojek online seperti dua sisi mata uang.
Di satu sisi, ojek online membuat sistem transportasi lebih mudah dan cepat.
Tapi di sisi lain, ojek online juga menimbulkan problema baru.
Salah satunya soal parkir untuk mengangkut dan menurunkan penumpang di pinggir jalan.
Pengguna jalan kerap merasa terganggu karena tidak ada kantong parkir khusus bagi ojek online.
Sebenarnya kalau naik turun kan memang kita agak susah ya.
Penumpang mintanya turun di mana pun juga memang harus diturutin begitu ya.
Yang sedikit lebih mengganggu adalah mereka mangkalnya itu.
Perusahaan-perusahaan ojek online ya.
harusnya mereka juga mengangkut
Ajarin ya, gimana mereka menggunakan jalan raya.
Kondisi ini sangat dipahami para pengendara ojek online.
Mereka juga bingung harus parkir di mana saat menerima order untuk mengangkut penumpang.
Bahkan terancam kena tilang dari aparat kepolisian.
Kalau pas ada razia pasti kena kita.
Jadi misalnya pas lagi ada razia paling ya kayak sejenis kucing-kucingan aja lah.
Lari, ntar balik lagi.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya mengimbau pengendara maupun.
dan mengangkat jalan raya di ojek online
Agar mematuhi rambu-rambu yang sudah dibuat untuk ketertiban berlalu lintas.
Kalau kita berbicara masalah penegakan hukum,
Itu kan ada yang bersifat represif justisial.
Ada juga yang bersifat represif non yudisial.
Yang bersifat represif justisial adalah menggunakan tilang.
Yang non adalah menggunakan teguran dan sebagainya.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah menginstruksikan.
Adanya tempat pemberhentian khusus bagi ojek online.
Di kantor-kantor Pemprov DKI.
Kami nanti di kantor Pemprov dan kantor-kantor Pemprov lainnya.
Di dalam halaman kita akan disiapkan untuk parkir.
Ini sebagai contoh.
Supaya gedung-gedung yang lain di Jakarta.
Menyiapkan karena yang menggunakan itu adalah karyawan yang bekerja di kantor-kantornya.
Jadi menyediakan ini ya untuk pengguna gedungnya.
Area pos keamanan gerbang depan balai kota telah dicat hijau.
Terdapat petunjuk bertuliskan drop off sepeda motor.
Sehingga driver ojol harus menempati area tersebut saat menunggu dan juga menurunkan penumpang.